Sejak Senin hingga Selasa kemarin menu dengan harga merakyat tahu dan tempe langka di pasaran.
Imbas mogok produksi yang dilakukan produsen tahu tempe sejabodetabek.
Pantauan tim CNN Indonesia, sejumlah warung Tegal atau warteg tak menjual produk dari olahan kedelai tersebut.
Seperti warteg milik Rustono di kawasan Duren Tiga Raya, Jakarta Selatan.
Sejak Senin atau hari pertama mogok produksi, Rustono untuk sementara waktu tak menjual menu dengan tempe dan tahu.
Termasuk tempe orek yang menjadi ciri khas rumah makan Warung Tegal.
Tukang tempenya semuanya nggak ada yang jualan di pasar, nggak ada, kosong.
Jadi udah nanya pasar Minggu, pasar Buncit ke mana pasar, katanya kosong.
Jadi nggak masak tempe atau goreng tempe sama sekali.
Tahu juga sama.
Senada dengan Rustono, Warteg Leni di Tebet Raya juga
Sudah 2 hari terakhir tak menjajakan menu tahu dan tempe.
Menu utama kan orang makan di warteg itu tempe dan tahu.
Nah kalau nggak ada, orang kadang ada tempenya nggak Bu, mundur lagi.
Soalnya favorit warteg lah.
Iya, ada tempe gorengnya nggak, Bu? Nggak ada, mundur dia.
Pemilik warteg lain yang kami sambangi di bilangan Tebet Raya juga menuturkan hal yang sama.
Adapun satu-satunya menu tahu yang tersisa hanyalah.
Tahu goreng yang merupakan stok lama yang telah disiapkan sejak minggu lalu.
Kalau tahu kan direbus kan masih bisa awet tuh.
Jadi kita rebus, kita goreng.
Kalau sampai habis gimana?
Kalau sampai habis ya terpaksa memang kita nggak jualan.
Nggak jualan tempe tahu.
Karena memang nggak ada.
Tak hanya pedagang, pengunjung rumah makan juga mengeluhkan mahalnya harga kedelai.
Yang berimbas pada kelangkaan tempe dan tahu di sejumlah rumah makan.
Tanggal tua.
Itu berarti uangnya udah pas-pasan juga.
Makan tempe tahu tuh udah paling udah murah, enak.
Udah mantep deh, mantep banget.
Agak disayangkan gitu.
Karena kan itu kan udah enak, murah gitu, di warung pasti ada.
Nah, ini nggak ada.
Ya paling alternatif lain ya paling sayur ya biasanya ya.
Sayur aja dulu kalau memang paling telur ya.
Paling ke telur aja gitu.
Iya, alternatifnya paling ke telur.
Dikutip dari cnnindonesia.com,
Gabungan Koperasi Produsen Tempe dan Tahu Indonesia.
Mencatat mogok produksi.
Akan lakukan setidaknya hingga Rabu hari ini.
Mogok produksi merupakan
Buntut dari melonjaknya harga.
Kedelai yang menjadi bahan baku produksi.
Tahu dan tempe. Dari harga normal
Per kilogram menjadi
Per kilogramnya.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Jakarta.